Biar mama bisa sembuh.
Mama nggak ada di rumah itu ya?
Om, gara-gara aku mama jadi sakit katanya.
Itu nggak benar, Intan.
Om yang udah bikin mama kamu sakit.
Om temenin Intan deh.
Om, itu mereka pulang. Iya.
Biar aku bantu.
Dia akan saya bawa keluar sekarang.
Jangan, Pak, jangan. Biar aja.
Udah gak apa-apa, Pak.
Dia hanya pengen ketemu sama.
Kamu harus istirahat.
Sebentar, Mas, aku mau di sini dulu.
Lagi sama aku, Tante.
Gak usah kamu pikirin ya nak ya. Om Ardi gak kenapa-napa.
Tapi tante seneng kamu datang ke sini.
Lagian kamu tahu dari mana tante udah pulang dari rumah sakit?
Sebenarnya aku nggak tahu, Tante, kalau Tante keluar dari rumah sakit tuh hari ini.
Aku ke sini tuh cuma mau ketemu sama mama, Tante.
Tante Maya, sebenarnya aku kangen banget sama mama.
Apalagi sekarang mau puasa, Tante.
Jadi sekarang aku harus minta maaf sama mama.
Jadi aku ke sini cuma mau ketemu dan mau minta maaf sama mama.
Kamu tunggu sebentar ya, Nak.
Tante ke dalam dulu.
Tante, aku seneng banget Tante udah pulang.
Itu juga seneng.
Aku kangen tahu.
Gimana, Mai, keadaan kamu sekarang?
Masih ada yang terasa sakit?
Udah jauh lebih mendingan.
Maya sih ngerasanya udah enakan.
Cuma bekas luka operasinya masih nyeri, mah.
Kamu minum obatnya yang rutin aja biar rasa nyerinya itu reda.
Dan bekas operasinya itu biar cepat kering.
Mama ada di sini.
Pasti mama gak akan ngizinin Kak Naila keluar buat ketemu Intan.
Mah, aku selama di rumah sakit makanannya kurang enak.
Aku jadi kangen masakan mama.
Boleh aja mama masakin kamu.
Aku mau masakan sup krim buatan mama.
Itu enak banget.
Oke, Mama masakin deh.
Kamu masuk aja dalam kamar.
Nanti kalau udah mateng, Mama antarin ke kamar. Oke?
Anak jalanan itu masih ada di luar nggak?
Itu anak kalau ada di sini pasti bikin masalah.
Kamu ngapain sih masih di sini?
Pergi sana.
Aku cuma mau ketemu mama sebentar aja, Oma.
Kamu itu ya selalu aja bikin masalah.
Mama kamu tuh udah tenang.
Nanti kalau dia lihat kamu lagi, nah dia nanti stres lagi.
Udah kamu pergi sana.
Kamu kan yang menyebabkan mama kamu sakit.
Mama sakit itu bukan karena aku.
Heh, kamu gak percaya sama saya?
Asal kamu tahu ya, dokter yang merawat mama kamu itu bilang.
Mama kamu harus jauh-jauh dari kamu.
Karena kalau dia lihat kamu, dia selalu ngamuk.
Itu nggak bener, Oma.
Selama ini aku yang ngurusin mama terus.
Buktinya selama ini mama kamu gak pernah sembuh kan?
Karena dia lihat kamu selalu ngamuk.
Udah, kalau kamu mau mama kamu itu sembuh.
kamu harus jauh jauh
Kamu harus jauh-jauh dari dia.
Gak usah lihat-lihat dia lagi.
Udah pergi, pergi, ya pergi.
Pergi, pergi sana. Pergi.
Bawa dia pergi, jangan kasih dia masuk.
Baik, Bu, pergi kamu.
Aku nggak boleh nemuin mama lagi.
Biar mama bisa sembuh.
Mama nggak ada di rumah itu ya?
Om, gara-gara aku mama jadi sakit katanya.
Itu nggak benar, Intan.
Om yang udah bikin mama kamu sakit.
Aku seneng banget kakak akhirnya balik lagi ke rumah.
Aku juga senang banget.
Tapi masalahnya nggak ada Intan di sini.
Kan Tiara tinggal di rumah ini.
Kamu senang kan tinggal bareng Tiara?
Dulu kalian.
ditemani untuk menjawab
Kamu
Iya, selama 8 tahun aku kehilangan mama.
Semua ini tuh gara-gara kamu.
Kamu udah ngerebut mama aku.
Sekarang kamu mau rebut lagi mamaku.
Tiara itu bukan.
Udah sana pergi.
Kamu tuh gak pantas ada di sini.
Tiara, Intan, kenapa?
Mah, Intan nggak boleh ada di sini, Mah.
Dia udah ngerebut mama dari aku.
Ya Allah, mereka berkumpul di sini.
Apa yang harus aku lakuin sekarang?
Aku tahu Intan merindukan ibunya.
Tapi Tiara juga membutuhkan Naila.
Dia nggak salah.
Apa sebaiknya aku nemuin Intan ya?
Terus berusaha jelasin semuanya sama Ardi.